Selebritas Nikita Mirzani beberapa waktu lalu melaporkan sejumlah penyidik.
Satreskrim Polres Serang Kota ke Divisi Profesi dan Pengamanan atau Propam Mabes Polri.
Senin siang, Nikita Mirzani mendatangi gedung TNCC Mabes Polri untuk diperiksa.
Dalam pemeriksaan yang berlangsung sekitar 5 jam,
Nikita Mirzani dicecar kurang lebih 40 pertanyaan oleh penyidik Divisi Propam Polri.
Selain itu, Nikita Mirzani turut menyerahkan sejumlah bukti kepada Propam Polri untuk memperkuat aduannya.
Salah satu bukti yang diserahkan berupa video rekaman CCTV saat rumah Nikita Mirzani dikepung polisi.
Pada Selasa, penyidik akan memeriksa 5 orang saksi dari pihak Nikita Mirzani yang melihat langsung upaya penjemputan paksa.
Terus tanggal 22 ada lagi Nikita dimintai untuk datang ketemu sama lawyernya untuk restorasi justice, itu juga tidak ada undangan.
Nanti besok apa lagi nih setelah dari sini, besok ada apa lagi, ada apa lagi gitu. Jadi bingung sebenarnya mau apa mereka.
Sebelumnya Nikita Mirzani menyebut penyidik Satreskrim Polresta Serang Kota tidak profesional dalam menangani perkara yang melibatkan dirinya.
Nikita kemudian mengadukan hal tersebut ke Divisi.
Profesi dan Pengamanan Polri.
Meminta perlindungan dan menjelaskan beberapa persoalan-persoalan yang menjadi tanda kutip perlu untuk ditindaklanjuti oleh Paminal.
Jadi unitnya adalah unit Paminal.
Nah, seperti apa sudah kami sampaikan.
Diatur undang-undang. Maksudnya kalian jam 4 ini datang harus.
Nikita merasa kasus itu digarap polisi secara cepat hingga polisi melakukan upaya penjemputan paksa beberapa waktu lalu.
Menurut Nikita Mirzani, tidak pernah ada upaya restoratif justice yang diambil dalam perkara tersebut.
Diketahui sebelumnya ibu tiga anak itu beberapa kali tidak hadir untuk menjalani pemeriksaan sebagai saksi terkait laporan Dito Mahendra soal kasus dugaan pencemaran nama baik.
Tim Liputan CNN Indonesia.